Renanya nggak ada, Bu. Maksud kamu nggak ada? Itu tadi kan Rena nangis, Bu.
Sedek, saya ambilin botol minum.
Pas saya balik lagi udah nggak ada.
Soal Nino supaya cepat-cepat berhenti nyelidikin kasus itu.
Karena kan ini untuk keselamatan Nino sendiri kan, Ma.
Ya, terus terang mama juga khawatir.
Khawatir sama keadaan Nino kalau sampai ini terjadi lagi kan.
Mama mau kan bantu aku?
Pasti Nino dengerin kok, Ma.
Sebenarnya ada yang mau aku omongin sama mama.
Soal apa, Sa?
Sa, kamu ngomong aja.
Mama tuh nganggep kamu udah seperti anak mama sendiri.
Kamu gak boleh sungkan.
Sebenarnya aku itu butuh uang, Mas, sekarang.
Oh, butuh uang? Berapa banyak?
Oh, cukup banyak ya.
Buat apa, Sa?
Maaf ya, sayang.
Tapi apa selama ini Nino sudah memenuhi semua kebutuhan kamu dengan baik?
Bukan soal itu sih, Mas, sebenarnya.
Nino pun memenuhi kok kebutuhan aku.
Dan aku pun juga kerja kan, Ma.
Sekarang aku lagi.
Lagi butuh uang lebih dari biasanya.
Aku harus bantu biayain pengobatan papa, Ma.
Iya, benar juga ya.
Ya, Mama ngerti.
Sekarang keadaan keluarga kamu kan papa lagi.
Kecelakaan ya. Pasti banyak keperluan juga kan?
Ya, mama ngerti kok.
Papa kan sekarang udah berhenti ngelola restoran Aldebaran.
Jadi papa sama mama belum ada penghasilan, Ma.
Mbak Andin pun juga kan baru kerja jadi dosen.
Mungkin penghasilannya juga belum cukup untuk menanggung biaya pengobatannya papa.
Lagian rumah tangga mereka kan juga lagi bermasalah, Ma.
Pasti Al juga gak akan bantu.
Jadi mungkin dalam kondisi yang darurat kayak gini aku yang harus bantu, Ma.
Dokter juga bilang kalau Nino itu harus istirahat, jangan ada pikiran.
Aku gak mau dia jadi pikiran, Ma.
Dan jujur, sebenarnya aku berat buat ngomong ini sama mama.
Tenang, tenang.
Sa, kamu anak yang baik.
Kamu melakukan ini semua untuk keluarga.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Mama akan kasih uangnya ke kamu.
Kamu boleh pakai uang mama ya.
Udah, jangan khawatir lagi.
Udah jangan sedih ya.
Makasih Mama udah mau bantuin aku.
Aku janji bakal kerja keras.
Tolong jangan kasih tahu Nino.
Aku gak mau dia tahu masalah keluarga aku.
kamu tenang aja ya oke
Ya.
Sih?
ya siap siap
ya siap siap
Ma.
Gue bisa bayar Mateo sekarang.
Dan untuk saat ini, situasi gue aman.
Selamat siang, Mbak.
Selamat siang, Pak.
Aldebaran Alfahri.
Selamat siang, Mbak.
Selamat siang, Pak.
Ada yang bisa saya bantu?
Ada, Pak.
Saya perlu bicara sama suami saya.
Saya tidak bisa menunda acaranya.
Orang tua yang lain sudah siap.
Mengakali, saya akan.
Memasukkan Rena untuk tampil di akhir acara.
Semoga waktunya cukup ya, Bu.
Oke, jadi Rena bukan nomor.
Urut 2 ya.
Rena. Aduh, Allahu Akbar, Rena.
Aduh, kayak gini nih.
Nih gue gak demen.
Aduh ya Allah.
Baru ditinggal bentaran.
Masa kayak waktu dulu lagi sih?
Ya Allah, Rena.
Ya Allah, Rena.
Ya Allah, Rena.
Renanya nggak ada, Bu.
Maksud kamu gak ada?
Tadi kan Rena nangis, Bu.
Terus dia kesedek.
Pas saya balik lagi udah nggak ada, Bu.
gini bilek tadi belum ada bu
suha suha wnju mama
padahal dah janji sama aku